Kegaduhan baru muncul dalam kasus penodaan agama yang menjerat Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ahok pun mengklarifikasi soal ia yang disebut akan melaporkan Ketua MUI Ma'ruf Amin yang hadir sebagai saksi persidangan.
Bersamaan dengan itu, kegaduhan lainnya mencuat. Nama SBY juga terseret dalam persidangan Selasa kemarin.
SBY pun langsung meresponnya dengan menggelar konferensi pers sore tadi.
Kegaduhan baru muncul usai persidangan kasus penodaan agama yang menjerat Ahok pada Selasa kemarin.
Hal itu setelah Ketua MUI Kiai Ma'ruf Amin yang menjadi saksi dalam sidang disebut akan dilaporkan tim Ahok ke polisi.
Namun Ahok segera mengklarifikasi hal tersebut dan secara resmi meminta maaf kepada Kiai Ma'ruf Amin.
Menurut Ahok, saksi yang dimaksud tim kuasa hukum akan dilaporkan adalah saksi pelapor yang memberikan keterangan palsu. Jerry mohon untuk kembali.
sedangkan saksi yang dimaksud tim kuasa hukum akan dilaporkan adalah saksi pelapor yang memberikan keterangan palsu

Nama pribadi dan juga seluruh tim penasihat hukum saya menyampaikan permohonan maaf kepada Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dan juga kepada tentu warga NU, para hadirin, kami sampaikan mohon maaf sebesar-besarnya.
Kegaduhan lain juga mencuat terkait informasi adanya percakapan telepon antara Kiai Ma'ruf dan mantan Presiden SBY.
Yang diungkap dalam persidangan.
Ditanyakan pada saat itu ya kepada saksi, apakah saksi pada hari Kamis tanggal 6 Oktober tersebut jam 10.16 itu ada menerima telepon dari Pak SBY.
Itulah majelis hakim meminta kepada penasihat hukum untuk memberikan bukti lebih lanjut.
Isu percakapan tersebut langsung direspon oleh SBY dengan menggelar konferensi pers Rabu siang.
Ketua Umum Partai Demokrat itu menyatakan dirinya telah disadap setelah namanya ikut dibawa dalam sidang kasus Ahok.
Ia menegaskan penyadapan ilegal adalah kejahatan dan berharap pengusutan oleh penegak hukum.
Kalau betul percakapan saya dengan Pak Ma'ruf Amin atau percakapan siapa pun dengan siapa disadap.
Tanpa alasan yang sah, tanpa perintah.
Pengadilan dan hal-hal yang dibenarkan dalam undang-undang, namanya itu penyadapan ilegal.
Kasus hukum Ahok sejak awal bernuansa gaduh dan dinilai banyak kepentingan politik.
Publik berharap tak ada lagi kegaduhan baru dan biarkan penegakan hukum berjalan sesuai prosedur.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia. Kita lanjutkan perkara saudara. Ya, memang.
Sidang ke-8 kasus penistaan agama yang menyeret Basuki Cahayapurnama ini berbuntut panjang.
Mulai dari reaksi dari kubu MUI hingga reaksi dari Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang namanya ikut disebut-sebut dalam sidang ke-8 tersebut.
Untuk membahas hal itu, di studio kami sudah hadir Mas Duki Baidlawi yang merupakan Ketua MUI Bidang Informasi dan Komunikasi.
Assalamualaikum Pak Mas Duki.
Ada Roy Suryo, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
selamat malam mas indra
terima kasih sudah hadir
Kemudian ada Pak Effendi Hoiri, tim pemenangan Ahok Jarot.
Selamat malam, Gus Coy.
Baik, terima kasih sudah hadir.
Kami juga masih menantikan Albert Aris yang merupakan tim kuasa hukum Basuki Cahayapurnama.
Tapi sebelum kita mulai dialog ini, kita dengarkan bersama dulu permintaan maaf resmi dari Basuki Cahayapurnama berikut ini.
Dalam persidangan kemarin tentu kami akan menyampaikan mencari material untuk dan pembelaan saya.
Nah, tapi tentu dalam persidangan itu juga terjadi kesalahpahaman.
Misalnya banyak orang berpikir saya akan melaporkan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Padahal yang saya maksudkan melaporkan saksi itu adalah saksi pelapor.
Ini sama sekali tidak benar.
Dan kalau memang dalam hal ini sebagai orang tua, sebagai sesepuh NU,
Merasa atau tersinggung atau merasa kami memojokkan dalam persidangan kemarin.
Saya atas nama pribadi dan juga seluruh tim penasihat hukum saya.
Menyampaikan permohonan maaf kepada Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dan juga kepada tentu warga NU, para Nahdliyin, kami sampaikan mohon maaf sebesar-besarnya.
saya sangat menghormati sesepu nu sama seperti saya menghormati gus dur
saya sangat menghormati nu sama seperti saya menghormati gus dur maupun nu

saya sangat menghormati nu sama seperti saya menghormati gus dur maupun nu
Dengan permintaan maaf dari Basuki Cahayapurnama ini, Pak Mas Duki,
Bagaimana respon dari MUI khususnya dari Kiai Ma'ruf?
Ya, sebenarnya kami dari Majelis Ulama Indonesia dari awal menghormati proses hukum.
Kami tahu bahwa ketua umum kami umurnya sudah 73 tahun.
Kesehatannya sudah menurun.
Dan sudah rentah.
Jadi beliau itu sebenarnya kalau bisa kami menghalang halangi untuk tidak hadir di dalam persidangan.
Tapi saat hadir di persidangan memang dalam kondisi sehat?
Tapi kemudian dia tetap aja karena memang dia sangat menghormati terhadap proses hukum.
Maka dia hadir terhadap persidangan yang kemarin.
Dan di luar dugaan kami bahwa ketika hadir di persidangan itu.
Proses waktunya begitu lama dan di luar kebiasaan.
Karena apa? Karena biasanya saksi-saksi seperti Kiai Ma'ruf Amin itu.
Tidak lebih dari 2 ataupun 3 jam.
Sementara sampai 7 jam.
Kita boleh tahan dulu situ ya.
Karena saya ingin menyampaikan ada pendapat lain, pakar hukum pidana juga yang menyebutkan.
Sebuah hal yang wajar ketika pemeriksaan itu sampai berapa?
Apa pun ketika saksi itu hadir walaupun dalam kondisi yang sehat begitu.
Ketika ditanyakan dan sudah bisa hadir, artinya dalam kondisi sehat, sudah fix sehat.
Maka hak dari hakim itu untuk meneruskan atau memberhentikan.
Jadi apa namanya, itu sanggahan ketika ada keberatan soal waktu terhadap pemeriksaan.
Atau permintaan keterangan kesaksian terhadap Kiai Ma'ruf?
Artinya tidak ada prosedur yang disalahi di situ.
Betul, kalau soal prosedural saya kira tidak ada yang salah.
Tapi kalau dari sisi kemanusiaan itu saya kira persoalan yang justru kami ingin bahas di sini.
Betapa pentingnya sebenarnya persoalan persoalan yang terkait dengan penghargaan terhadap orang tua itu.
Juga tidak menyalahi satu proses hukum sebenarnya kalau ada dalam proses penghargaan seperti itu.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua juga keberatan yang luar biasa disampaikan oleh warga yang disampaikan kepada Majelis Ulama Indonesia.
Organisasi gitu ya.
Ketepatan saya juga di samping sebagai ketua umum.
Sebagai ketua, salah seorang ketua di MUI, saya juga adalah seorang wakil sekjen di PBNU.
Warga Nahdlatul Ulama di bawah itu sangat resah dan sangat memprotes terhadap perlakuan Kiai Ma'ruf yang kemarin di pengadilan.
Tapi pendapat pribadi Kiai Ma'ruf sendiri bagaimana?
Saya sampai saat ini belum bertemu dengan Kiai Ma'ruf.
Tetapi setahu saya Kiai Ma'ruf itu adalah orang yang sangat.
lapang dada, seorang kiai yang jiwanya.
Pemeriksaan 7 jam kemarin dipermasalahkan tidak oleh Kiai?
Mudah-mudahan tidak dipermasalahkan.
Tapi beliau pasti juga kecapean dengan.
Karena kalau saya lihat kan ada aspek sisi kemanusiaan yang dimunculkan sehingga ada keberatan.
Tapi dari sisi aspek prosedural hukum ada pendapat yang ini tidak menyalahi prosedur, semua itu tergantung hakim.
Jadi kalau misalnya kecuali misalnya ada satu pihak yang memaksa tetapi hakimnya memutuskan beda, terus ada pihak yang memaksa, mungkin itu yang berbeda.
Hukum itu kan ada prosedur, ada substansi, Bung.
Jadi saya kira substansi itulah sebenarnya yang menjadi persoalan utama kita, bagaimana agar manusia itu diperlakukan sebagai satu proses untuk mencapai apa yang disebut dengan keadilan kan.
Nah, dalam konteks itulah sebenarnya kita tidak hanya berbicara soal prosedural, tapi berbicara bagaimana sebenarnya substansi substansi yang ingin dicapai.
Satu. Yang kedua sebenarnya etika di dalam.
Kita berkomunikasi, apakah.
Itu berperadilan dan ataupun di luar peradilan.
Saya kira juga etika itu tetap berlaku semuanya seperti itu.
Oke, pada intinya setelah permintaan Ahok itu apakah diterima permintaan maaf itu?
Nah, saya belum ketemu dengan Kiai Ma'ruf dan setahu saya Kiai Ma'ruf adalah seorang ulama yang sangat mempunyai kelapangan dada, yang mempunyai jiwa besar.
Saya kira persoalan persoalan apa namanya apa yang dikemukakan oleh Ahok, saya kira itu adalah hak Bapak Ahok untuk minta maaf.
Dan di dalam ajaran Islam memang kalau merasa bersalah ya saya kira harus minta maaf seperti itu.
Oke, bagaimana dengan teman-teman MUI yang lain termasuk Pak Mas Duki dan juga organisasi-organisasi yang sempat datang ke tempat Pak Mas Duki?
Apakah setelah mendengar permintaan maaf Ahok ini ikut memaafkan?
Kalau di MUI masih akan ada rapat-rapat ya yang terkait dengan persoalan ini karena memang sebenarnya MUI ingin selesai persoalan ini bagaimana agar semuanya menjadi tenang ya.
Kami sebagai organisasi.
Majelis ulama yang banyak berhubungan dengan organisasi organisasi Islam besar seperti Nahdlatul Ulama, seperti Muhammadiyah dan organisasi organisasi yang lain.
Sekarang ini sedang concern kita itu untuk bagaimana mensosialisasikan apa yang disebut dengan Islam wasatiyah, Islam yang moderat gitu kan.
Kok kita jadi disibukkan oleh persoalan persoalan yang seperti ini gitu loh.
Kita ini ada soal soal yang lebih besar yang harus kita bahas bersama ke depan.
Menyangkut nasib bangsa ini terkait dengan ideologi negara ini yang sebenarnya sedang ada ancaman macam-macam gitu.
Saya kira itu lebih besar.
Baik, jadi intinya permintaan maaf Ahok belum ada keputusan ini diterima atau tidak begitu ya?
Saya kira karena permintaan maaf itu kepada yang bersangkutan beliau, ketua umum kami, saya kira itu harus disampaikan nanti.
Tapi teman teman MUI yang lain dan juga ini kan sempat ikut kecewa dan ikut apa namanya geram sebenarnya.
Nah, permintaan maaf ini juga belum ada keputusan apa.
Belum, belum. Itu kan baru tadi.
Jadi masih dirapatkan ya?
Ya, ini kita akan rapat. Mudah-mudahan ini menjadi sesuatu yang ke depan bisa lebih baik untuk kita semua.
Gus Coy, kalau kita lihat kemarin itu kan muncul di persidangan. Biasanya muncul di persidangan yang disampaikan disebut fakta persidangan begitu, Gus Coy.
Nah, menurut Gus Coy sendiri secara politik begitu ya, apakah memang yang dilakukan oleh kuasa hukum dari Ahok Jarot yang Gus Coy berada di dalam tim pemenangannya juga,
Itu sebuah blunder atau keluar dari substansi hukum.
Karena ada yang berbicara juga dari Partai Demokrat, sebelum nanti saya minta dari pendapat dari Partai Demokrat.
Tapi sejak pagi saya sudah mendengarkan bahwa kesannya kuasa hukumnya ini mulai main politik nih karena tidak fokus pada upaya pembelaan Ahok terbukti atau tidak atau membantah dakwaan bahwa Ahok melakukan penodaan agama.
Tidak fokus ke situ, tapi sudah mulai keluar pada ranahnya berpolitik.
Ya mungkin sudah campur aduk lah.
Ya faktanya begitu. Fakta politik di kita sekarang ini kaitannya dengan Pilkada DKI ini kan campur aduk.
Ada fatwa Termasuk dalam MUI.
Ada persaingan ini itu atas nama agama memukul orang dengan pakai takbir membunuh orang, ya kan.
Ingin menang dengan melempar sara dan segala macam, ini kan sudah campur aduk.
Nah, konteks persidangan kemarin.
saya kira persidangan itu sudah campur aduk
Yang harus didudukkan persoalannya adalah satu.
Kiai Ma'ruf Amin menjadi saksi sampai sekian jam itu, ini yang harus dibatasi.
Ini bukan kehendak dari pihak Ahok, ini adalah hakim.
Ya, ini seolah olah ini statement statement itu ini kemanusiaan, ini sudah sepuh segala macam.
Ditujukan pada.
Seolah olah begitu, ini kan hakim.
Nah, persoalan di tengah jalan kemudian kok tidak ada yang mengingatkan dan segala macam itu bukan urusan Ahok.
Bukan urusan tim Ahok, bukan urusan pengacaranya Ahok. Ya.
Itu satu, ini harus clear.
Yang kedua, dalam persidangan saya sering menjadi saksi.
Ya mungkin ada 7 kali apa 8 kali.
Baru-baru ini juga menjadi saksi di Sampang.

Di dalam persidangan itu memang saksi setelah disumpah dengan Al-Quran kalau orang Islam.
Maka dia di situ kan harus mengatakan apa yang dia tahu.
Ketika dia ditanya kan harus menjelaskan apa yang dia tahu.
Orang bertanya, pengacara lain bertanya.
Ini kan dalam rangka memperoleh fakta, memperoleh nilai, memperoleh substansi materi yang pas.
Dalam rangka menegakkan keadilan.
dalam rangka menegakkan keadilan
Keinginan di lingkungan Ahok atau timnya Ahok juga di situ tujuannya.
Lalu kemudian ada.
Ya, menggali kebenaran menuju pada keadilan.
Supaya dia memperoleh, karena dia sudah tersangka kan.
Apa pun yang terjadi kan dia harus menuntut keadilan karena itu hak dia.
Tapi kalau soal dicecar tadi, itu memang wajar saja menurut Anda?
Siapa pun di sini kemudian statusnya menjadi sama.
Status siapa pun dia, apakah ulama, apakah orang biasa.
Itu kalau sudah di dalam.
Itu memang apa namanya?
Kesetaraan hukum ya maksudnya.
Kesetaraan hukum.
Tetapi memang orang orang yang menjadi tim ahli mungkin bukan orang NU.
Sehingga tidak mengerti tentang sesungguhnya kultur di lingkungan NU itu seperti apa.
Di NU itu kan menghormati ulama, menghormati kiai.
Setuju nggak setuju kan tetap kita hormati.
Nah, terkait dengan statement misalnya Ahok seolah.
Itu kan distorsi.
Tapi maksud Ahok kan bukan Kiai Ma'ruf Amin yang dilaporkan ke polisi dan segala macam.
Itu ada, ini kan sudah terjadi distorsi, jadi bias politik.
Nah, sekarang Ahok kan sudah minta maaf.
Meskipun dia tidak bermaksud untuk menohok Kiai Ma'ruf, mengajukan Kiai Ma'ruf, melaporkan Kiai Ma'ruf ke.
Nah, yang saya tahu di NU itu lebih jembar, kiai-kiai NU lebih jembar pikirannya.
Saya kira mereka tahulah ajaran bahwa Allah itu maha pengampun.
Maka sebagai hambanya itu ya harus mengikuti ajaran itu.
Ya harus memaafkan juga.
Jadi intinya kemarin itu adalah dinamika persidangan untuk menggali kebenaran.
Dalam konteks internal persidangan di situ.
Dan saya meyakini, saya ini mengenal Kiai Ma'ruf sejak muda.
Sejak awal awal saya jadi mahasiswa di Jakarta.
Beliau ini sebetulnya orang yang arif bijaksana.
Orang yang ilmunya luar biasa.
Dia terbuka dengan siapa saja.
Kemudian istilah tabayun tabayun itu Kiai Ma'ruf Amin itu udah apa namanya melekat pada diri beliau.
Oleh karena itu ketika Ahok minta maaf, apalagi bisa sowan kepada beliau.
Saya kira selesai.
Selesai harusnya persoalannya.
Tapi kembali ke soal dinamika persidangan, Bang Roy.
Bahwa kemarin itu kalau katakanlah cecar itu karena ada asas kesetaraan pada hukum begitu ya.
Artinya sebuah kewajaran untuk menggali kebenaran.
Nah, kemarin ketika hari ini begitu ya.
Ada pernyataan dari Pak SBY mengatakan sempat memang berkomunikasi.
Tapi terkait pencalonan Agus Yudhoyono, tidak terkait yang lain.
Artinya memang benar ada dong komunikasi itu.
Kemarin jawab Kiai Ma'ruf tidak.
Ini kan sebenarnya kebenaran yang ingin digali begitu.
kita tahan dulu disitu ya bang ray
Oke, ada permasalahan sangat serius di situ.
Saya akan segera kembali mendengar jawaban lengkap dari Roy Suryo.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Roy Suryo sebelum break tadi mengatakan bahwa ini ada masalah yang sangat serius.
Kita teruskan penjelasan.
Serius apa maksudnya ini?
Ya, sebenarnya ada tiga hal yang berbeda.
Jadi pernyataan maaf Ahok tadi itu terpisah dan saya tidak perlu mengkomentari.
Terlepas dari nanti misalnya beberapa hari kemudian gitu misalnya diwawancara Al Jazeera gitu misalnya beda lagi.
Itu soal lagi, itu sikap dia.
Karena bagi orang.
Maksud anda sering berbeda-beda.
Iyalah, kalau bagi orang daerah sering menyebut namanya watak itu sulit berubah.
Kalau watuk itu bisa diobati. Ini udah watak ini.
Masalahnya udah watak Ahok.
Ya, yang kedua, kemarin itu pun mungkin tidak disadari bahwa persidangan Ahok sekarang itu.
Itu sudah tidak lagi hanya bisa dicatat tapi bisa direkam audionya.
Meskipun videonya tidak bisa direkam.
ada yang nyuruhin jadi
Tapi audio jadi sebenarnya pernyataan bahwa itu ditujukan ke siapa siapa.
Saya tidak masuk ke sana.
Itu clear sekali, bahkan kalimat terakhirnya Ahok itu pun menyatakan bahwa Tuhan yang Maha Esa dan lain sebagainya menuduh itu sudah keras sekali sebenarnya.
Apa yang disampaikan sih sebenarnya? Yang Anda dapat?
Tidak akan menambahkan lah bahwa ada upaya untuk memaksa.
Kiai Ma'ruf Amin untuk mengaku kalau telepon Pak SBY.
Ini valid ini yang Anda dapatkan?
Enggak, bukan kesan Gus.
Kemudian disimpulkan seperti itu. Audio, Gus.
Ada rekaman audionya, Gus?
Itu pun kesan kan.
Bicara seperti itu.
Jadi kalau satu orang yang
Berita itu juga kesan.
Kesan itu persepsi.
Sebagai pembela Ahok ya.
Cara bicara masing-masing.
yang paling penting adalah yang saya katakan sangat serius tadi

Bukan itu, ya saya bukan orang hukum.
Yang paling penting adalah yang saya katakan sangat serius tadi.
Hari ini sudah terbukti atau kemarin ya bahwa negara ini itu ada ancaman yang sangat serius.
Karena ternyata tidak bisa melindungi warga negaranya.
Kalau saja seorang presiden ke-6 Republik Indonesia yang sebenarnya sehari aja ada dilindungi.
Pak SBY dilindungi oleh Paspampres saja bisa disadap teleponnya, apalagi kita-kita ini.
Jadi negara itu menjadi musuh dari rakyat.
Ini yang persis saya ingin tanyakan kepada Anda ini.
Jadi konvers tadi juga seperti juga disampaikan oleh Pak Roy Suryo ini bahwa lebih kepada.
Melihat dari sisi soal penyadapan, bagaimana penyadapan itu ilegal dan lain sebagainya. Betul.
Tapi bicara soal konteks soal pertemuan itu ada atau tidak ada kemudian.
Ini berbeda jawabannya dengan.
No problem. Pertemuannya Pak SB pun tadi mengatakan, ini kalimat Pak SB.
Tell the truth bahwa yang namanya telepon itu ada.
Pembicaraan telepon itu ada.
Pada Oktober itu ada.
Tapi itu pun mekanismenya tidak sama dengan yang dikatakan ada Kiai Ma'ruf telepon Pak SBY.
Ada orang ketiga yang tadinya telpon Pak SBY.
Kemudian dihubungkan dengan Pak SBY.
Bicara apa waktu itu?
Bicara Pak SBY ikut datang tidak ke acara ini?
Karena Mas Agus Harimurti Yudhoyono lagi ke kantor itu.
Karena gini kan.
Nggak perlu, Mas Agus kan sudah orang mandiri, bla bla.
Itu beberapa hari sebelum aksi 4 November.
Saya kira nggak ada hubungannya lah.
Itu sowan biasa.
Dan kemudian ditanya.
Persidangan yang Anda dengar itu mau dihubung hubungkan ke sana?
Jadi mau ditarik-tarik ke sana.
Jadi seolah-olah Pak SBY dalam teleponnya itu memaksa.
Itu ada kalimat itu.
Memaksa Kiai Ma'ruf untuk mengeluarkan fatwa.
Jadi itu nggak ada sama sekali.
Ya, atau dilakukan kalimat-kalimat.
makanya tadi pak sp
Siapa yang memaksa?
Dalam suara yang Anda dengar itu?
Ada seorang lawyer yang ada di situ.
Dan saya juga sudah punya rekamannya.
Rekaman sidang kemarin.
Bahkan kalimat Ahok terakhir yang mengatakan saksi palsu dan lain sebagainya.
Menuding ke siapa?
Kiai Ma'ruf Amin.
Ada kalimat itu?
Ada kalimat itu.
Kalau akan mengatakan menuntut itu bukan ke saksi saksi sebelumnya.
Saksi hari itu.
Permintaan maaf tadi menurut Anda.
Ya, itu terserah.
Saya tidak ngikutin.
Dengan yang ada di dalam rekaman yang Anda punya itu?
Permintaan maaf tadi ada baru keluar siang ini.
Dan tampaknya itu.
Maksudnya permintaan maaf tadi kan diklarifikasi oleh Ahok.
Laporan itu tidak ditujukan.
Saya senyum saja.
Gusti Allah Subhanahu wa taala tidak sare.
Karena Anda punya buktinya.
Saya punya buktinya dan rekaman dan TV-TV semua punya buktinya.
Dan memang itu ditujukan kepada Kiai Ma'ruf?
Itu bukan persepsi saya.
Tapi juga persepsi semua media.
Jadi clear sekali.
Nah, yang paling penting.
Belum clear kalau itu belum.
Yang begini nih kan yang bahaya.
Ada pelanggaran sangat serius.
Undang-undang Informasi Transaksi Elektronik.
Nomor 11 tahun 2008.
Yang barusan saja direvisi menjadi Undang Undang Nomor 19 tahun 2016.
Itu dilanggar dengan luar biasa di sidang kemarin.
Karena lawyer dari Ahok itu mengatakan kami punya bukti-buktinya.
Apa bukti buktinya apa?
Nah, meskipun tidak disebut.
Meskipun hari ini dia spin lagi.
Menunjuk ke salah satu situs berita.
Apa yang membuat Anda yakin bukti bukti itu lalu kemudian sebuah penyadapan?
Sebuah hasil sadapan.
psb juga mengatakan
Karena bisa menunjuk dengan sangat detail hari hanya, jam J-nya.
Jadi bahkan kalimatnya pun disebutkan.
Dia mencoba kalaupun itu tidak benar.
Ini bohong berarti.
Jadi di persidangan seorang kuasa hukum kemudian melakukan kebohongan.
Dengan kebohongan itu untuk memaksa seorang lawyer.
Maaf, memaksa seorang kiai yang kita hormati.
Itu luar biasa.
Itu bukan delik aduan.
Jadi kalau ada seorang yang kemudian disadap.
Menurut pasal 31 di Undang-Undang ITE.
Itu negara harus bergerak.
maksudnya polisi inisiatif langsung
Karena ancamannya ada di pasal 47.
Kebetulan Mas Indra, saya dulu menjadi bidan.
Dari lahirnya undang-undang ITE itu.
Jadi sangat detail.
Ancamannya adalah 10 tahun.
Jadi bisa langsung ditangkap dia.
Kalau itu terbukti penyadapan.
Dan yang bisa menyadap itu institusi tertentu.
Jadi setidak-tidaknya ini menjadi.
Tadi sudah disebut Pak SBY.
Ilegal kalau tanpa ada.
Jadi makanya tolong Pak SBY itu.
Sebagai warga negara mohon kepada negara ini.
Tetapi yang penyadapan itu.
Akan kita bahas minta tanggapan dari Gus Coy.
Tapi bahwa pernyataan yang disampaikan.
Di persidangan disebut berbeda.
Itu bagaimana kemudian ketika Pak SBY sendiri mengakui
Menghubungi atau telepon dengan Kiai Ma'ruf.
Pak SBY pun tadi mengatakan.
Tapi di persidangan kemarin.
Kiai Ma'ruf mengatakan tidak ada.
Apakah Kiai Ma'ruf menelpon Pak SBY?
Memang tidak
Yang nelpon bukan Kiai Ma'ruf.
Yang menelpon orang lain.
Karena pertanyaan menelpon.
Sama seperti kita.
Barusan landing di Jakarta.
Di jalan tol, Mas.
Dilarang menelpon sambil menyepir.
Saya pernah disopiri mahasiswa saya.
Saya ingatkan dia.
Kamu nggak boleh nyopir.
Kamu nggak boleh nelpon.
Jadi Mas Indra.
Kata-kata dong berarti ya. Di
Di sidang itu.
Dan di Ini biar Cak Duk yang bicara.
Ini Roy kalau dibiarkan aja pasti panjang.
Kalau saya bicara itu begini.
Salah satunya hal yang ingin saya kemukakan juga.
Sebagai message yang harus kami sampaikan.
Dari MUI itu.
Dari sidang kemarin itu.
Buat kami dari MUI itu.
Kiai Ma'ruf itu tertuduh.
Quote unquote itu tertuduh gitu ya.
Ya, asumsi teman-teman.
Ini kan soal ketersinggungan ini soal.
Anda mempermasalahkan hakim tidak?
Kalau misalnya soal ini.
Saya kira suasana sidang itu semuanya memposisikan.
Memposisikan seperti kiai kami itu sebagai tertuduh.
Yang memposisikan siapa?
Makanya ini adalah asumsi kami.
Dicecar sedemikian rupa.
Lalu kemudian seakan akan ini adalah sebagai konspirasi antara ketua umum kami dengan SBY.
Untuk sebuah proses fatwa.
Opini yang dibentuk seperti itu.
Ini saya kira satu asumsi yang sangat sangat menurut saya jahat ini.
Kalau seperti itu kondisinya.
Kami tahu persis bagaimana proses fatwa di MUI di dalamnya.
Itu adalah sebuah proses yang semuanya itu ada prosedur prosedur standarnya.
Yang membentuk opini ini menurut Anda siapa?
Bahwa ada konspirasi antara Kiai Ma'ruf dan SBY.
Kesannya dikesankan begitu.
Saya bilang itu adalah nuansa.
Seakan-akan dari persidangan itu seperti itu.
Nah, ini yang dirasakan oleh orang-orang yang keberatan tadi ya.
Itu harus kami sampaikan itu.
Ya, saya kira itu bisa dipahami.
Benar nggak nuansa itu menurut anda?
Kan dari pihak sini.
Tetapi mereka kan juga harus melihat dari pihak orang lain.
Jadi sehingga di situ ada titik kebenaran.
Jadi yang harus dirasakan atau dilihat oleh teman teman.
Di MUI itu adalah.
Ahok kemudian dituduh menodai Islam dengan fatwa.
Fatwa ini kemudian dijadikan alat oleh kelompok tertentu menjadi payung.
Ini kemudian terus menerus bergerak memobilisasi umat atas nama membela agama dan seterusnya.
Coba ini harus dilihat.
Apakah benar menurut tafsir Al-Quran secara mutlak?
Bulat para ahli tafsir bahwa Ahok itu dengan mengatakan seperti itu penodaan terhadap agama.
Buktinya kan tidak.
Ada ulama lain yang mengatakan bahwa tafsir ini bukan itu yang dimaksud.
Ada tafsir lain bahwa Al-Quran ini maksudnya bukan seperti itu.
Kan ada juga.
Memang masuk ranah persidangan.
Ini kemudian suasana seperti ini mempengaruhi tentu saja psikologi Ahok, pendukung Ahok.
Orang yang menjadi pengacara Ahok dan segala macam.
Jadi jangan berpikir sendiri.
Karena psikologis yang lain pengaruh.
Tafsir itu di luar, Pak.
Ini MUI yang memayungi semua yang menjadi begini faktor utamanya MUI.
Faktor utama MUI.
Ini juga tidak salah orang lain punya persepsi seperti itu.
Nah, ini kemudian hadirlah menjadi saksi, dihadirkan oleh penuntut umum.
MUI, ketua umum MUI yang menandatangani itu.
Tentu saja ini menjadi sasaran.
Kemudian ketika ada di persidangan, tentu saja harus digali yang sungguh sungguh.
Sebetulnya pikiran kiai ini seperti apa?
Apa yang dilakukan kiai ini?
Apa yang dilakukan Kiai Ma'ruf ini?
Itu kan wajar dong.
Tapi nggak boleh memaksa dong.
Di sini tidak ada.
Jadi cara untuk memperoleh kebenaran.
Itu pertanyaannya bisa macam macam.
Persoalan Anda menganggap ini kurang etis pertanyaannya.
Oh, ini terlalu agak memaksa.
Itu kan kesan.
Oh, ini ada pertanyaan yang sesungguhnya apa namanya.
Ratusan situs menuliskan pesan yang sama.
Itu kan belum tentu suara terbanyak itu otomatis itu kebenaran.
Tapi intinya hakim kemarin.
Setelah yang Anda dengar rekamannya itu, Mas Roy.
Hakim kemarin itu menghentikan tidak kalau misalnya yang Anda nilai itu memaksa, menuding, saksi palsu dan lain sebagainya.
Hakim memberhentikan tidak?
Tidak sih, tidak. Tidak.
Nah, di sini.
Kewenangan hakim tidak?
Jadi kewenangan hakim.
Tapi saya.
Tapi kita nggak boleh menyalahkan hakim.
Kita mendudukkan persoalan.
Dalam bahasa Cak Duki ini sebagai MUI itu muqtadhol hal.
Kita itu menuntut keadilan itu sama seperti ingin proporsional.
Ketika ada pertanyaan yang dianggap salah.
Ada pertanyaan yang bernada.
Pertanyaan yang tidak etis dan segala.
Hakim sebetulnya di sini yang memimpin persidangan.
Berarti selama persidangan berlangsung ini berarti dianggap wajar dong.
Karena hakimnya aja seperti itu.
Kalau mau menuduh hakimnya dong, kenapa hakimnya? Ya, nggak usah.
Nggak usah jauh menuduh.
Nanti orang lain lagi, Gus.
Iyo mendukung menuduh yang lain.
Menyimpulkan yang lain.
Pengacara tidak mau menuduh hakim.
Padahal yang mimpin itu hakim.
Ini kan tidak namanya tidak proporsional.
Sama sama punya hak di dalam persidangan itu.
Bang Roy Suryo mengatakan punya bukti rekaman.
TV TV juga banyak.
Tapi kita dengarkan coba sekarang.
Saya ingin bergabung dengan Pak Amri Jemat.
Salah satu kuasa hukum dari Pak Basuki Cahayapurnama yang ada dalam persidangan kemarin.
Selamat malam, Pak Amri.
Selamat malam, Mas Indra.
Selamat malam semuanya. Malam.
Ini kan kalau disebutkan tadi.
Kita bicara di luar permintaan maaf Pak Ahok ya.
Tetapi kemudian ini Mas Roy Suryo.
Pak Roy Suryo menyatakan punya rekaman audio begitu ya persidangan.
Dan itu publik.
Beda dengan sadapan.
Bukan sadapan ya.
orang nggak boleh nyadap
Tapi ingin mengatakan bahwa kemarin itu sangat mencecar bahkan menuding apa saksi palsu.
Kepada Pak Ma'ruf Amin.
Benar nggak seperti itu Pak Amri?
Saya tadi sudah dengar sepintas yang dibicarakan.
Tentunya orang yang mendengar langsung di dalam persidangan seperti saya.
Dan mengikuti persidangan sejak awal sampai kejadian sidang kemarin.
Dengan orang yang katakanlah mendengar pembicaraan persidangan setelah direkam tentu berbeda.
Karena suasananya berbeda.
Pertama juga harus kita lihat begini.
Bahwa yang mengatur dalam persidangan itu aturan mainnya seperti apa itu jelas, yaitu hakim.
Hakim itu akan menyetop setiap pertanyaan dianggap tidak relevan atau tidak benar.
Bahkan juga pertanyaan-pertanyaan yang bersifat kasar.
Kemarin di stop nggak?
Nah, selama persidangan kemarin sama sekali tidak di stop.
Hanya ada pertanyaan yang dianggap sudah dilakukan sebelumnya itu tidak boleh.
Hanya itu saja.
Tidak mengulang begitu ya?
Ya, tidak mengulang.
Kalau sampai 7 jam Pak Maruf Amin diperiksa.
Itu memang karena.
Semua pihak diberi kesempatan dari hakimnya, jaksanya dengan penasihat hukum.
Tetapi kemarin itu kita sebenarnya sudah memberikan waktu jeda kepada juga Pak Maruf Amin.
Karena waktu saatnya sholat duhur dan makan siang.
Kemudian hakim menanyakan kepada Pak Maruf Amin.
Apakah mau break dulu istirahat atau tidak.
Malah Pak Maruf Amin bilang, sudah teruskan saja katanya.
Nah, kemudian kita bilang.
Baiknya kita break dulu lah.
Karena mengingat usia Pak Maruf Amin.
Sampai 1 jam lebih untuk itu.
Jadi kalau dibilang Pak Amin.
Pak Maruf Amin itu dikerjain sampai kelelahan, rasanya tidak.
Kita itu di pengadilan itu semua orang sama di hadapan hukum.
Dan juga itu kesempatan bagi kita untuk mencari kebenaran material.
Dan itu sudah terbukti.
Dengan sidang-sidang sebelumnya.
Di mana 12 orang saksi pelapor yang dihadirkan.
Boleh dibilang semuanya saksi palsu.
Memberikan keterangan palsu di hadapan pengadilan.
Itu disampaikan ke Pak Maruf juga tidak?
Kata-kata saksi palsu itu?
Sama Pak Maruf kita tidak sampaikan seperti itu.
Tapi berkaitan dengan pertanyaan komunikasi dengan PSBY.
Saya terutama mengingatkan kepada saksi.
Keterangannya di bawah sumpah.
Jadi saya tanyakan sekali lagi.
Apakah memang benar ada komunikasi dengan Pak SBY atau tidak.
Ya, seperti yang sudah dikemukakan.
Pak Maruf bilang tidak ada katanya.
Pak Amri, saya tahan dulu, saya tahan dulu.
Saya ingin meluruskan.
Kata pertanyaannya itu.
Apakah ada komunikasi dengan Pak SBY atau tidak?
Atau pertanyaannya apakah
Anda menelpon Pak SBY atau tidak begitu ya?
Begini pertanyaannya ya.
Yang jelasnya adalah begini, ya.
Apakah benar pada tanggal 6 Oktober.
Persis jam 10.
Itu ada telepon Pak SBY kepada saudara saksi.
Yang mengatakan dua hal.
Tolong untuk diatur pertemuan Agus dan Silvi.
Di kantor PBNU pada hari Jumat.
Yaitu tanggal 7-nya.
Tolong dibuatkan fatwa.
Untuk kasus penistaan agama.
Yang dilakukan oleh saudara Ahok.
Nah, itu yang saya tanyakan.
Nah, kemudian dijawab oleh Pak Maruf.
Nah, kemudian saya tanyakan lagi.
Tidak ada katanya.
Akhirnya saya minta bantuan kepada.
Di bawah sumpah itu.
Bisa memberikan konsekuensi hukum.
Nah, hakim menanyakan.
Kepada Pak Maruf.
Karena memang ada konsekuensi hukumnya.
Karena di keterangan saksi di bawah sumpah.
Nah, sekarang saya tanyakan.
Apakah ada komunikasi?
Yang ditanyakan oleh penasihat hukum.
Ada atau tidak?
Karena saksi sudah ditanya berkali-kali.
Tentu kami akan menindaklanjuti.
Untuk menguatkan apa yang kami sampaikan ini.
Cukup sampai di situ aja.
Pertanyaannya jadi komunikasi ya.
Artinya bukan soal telepon.
Tapi isinya tentang fatwa.
Dan ada kalimat ini.
Ini kata-katanya ada rekamannya.
Saya berterima kasih.
Di depan hakim.
Bahwa saudara saksi tidak berbohong.
Akhirnya meralat ini.
Banyak pernyataan tidak berbohong.
Kami akan proses secara hukum.
Itu diucapkan kemarin.
Ada itu ya?
Itu nggak ada.
Itu transkrip dari mana?
Ada Pak Amri.
ini di tv
Jangan maksa ada.
Dia yang ada di pengadilan.
Mengatakan tidak ada kok.
Ini ada bukti.
Ini ada bukti.
Nah itu dipersoalkan aja.
Di pengadilan kalau misalnya itu bisa.
saya yang tahu kok
Jadi jangan ada transkrip lain.
Saya tahu kok ada transkrip macam-macam.
Kita hargai masing-masing pendapat ya.
kita hargai masing masing pendapat
Artinya ada penyadapan.
Yang jelas.
Baik, Pak Ampri.
Kita tahan dulu ya Pak Amri ya.
Kita tahan dulu.
Nanti kita akan lanjutkan lagi.
Saya juga penasaran sumber yang dimiliki kuasa hukum dari mana ini Pak Amri?
Kami akan mengulasnya saat lagi setelah jeda berikut ini.
Saya akan minta pendapat dari MUI sekarang.
pak mas duki bagaimana pak mas duki
Melihat apa yang disampaikan dari Pak Humphrey tadi di dalam itu sebenarnya adalah ingin menggali sebenarnya kebenaran itu.
Tapi rupanya sampai dikatakan bahwa ini di bawah sumpah dan lain sebagainya.
Mungkin jawaban yang disampaikan berbeda dengan kebenaran yang ada terjadi.
Saya termasuk yang tidak hadir di persidangan yang kemarin ya.
Jadi saya dengar juga barusan apa yang dikatakan oleh Bapak Humphrey sebagai salah seorang kuasa hukum dari Ahok gitu ya.
Tetapi apa yang dibicarakan oleh Pak Humphrey itu bertentangan dengan berita-berita yang selama ini saya baca gitu ya.
Apa yang diucapkan oleh Pak Humphrey.
Pak Maruf sendiri belum cerita ini soalnya? Dengan.
Dengan apa yang diberitakan itu saya kira.
Pak Ma'ruf saya kira juga bercerita.
Cuma kan bercerita seperti apa kan tidak sedetil, tidak sefokus seperti apa yang kita bicarakan seperti yang sekarang.
Karena apa namanya, apa yang dikatakan oleh Bapak Humphrey itu sudah mempunyai sudut pandang khusus terkait dengan persoalan-persoalan yang tadi oleh Pak Roy Suryo disebut.
Penyadapan dan kaitannya dengan hubungan antara SBY dengan Pak Ma'ruf.
Yang kedua, kalau kita baca di berita berita yang ada itu sebenarnya substansi pengertian dari berita berita itu sebenarnya juga bertentangan dengan apa yang diomongkan oleh Pak Humphrey.
Karena kalau yang ada di substansi berita itu, dia menyatakan adalah bahwa memang yang akan diperkarakan secara hukum.
Karena bersaksi, saksi melakukan satu disumpah gitu ya, lalu berkata tidak benar, itu adalah Kiai Ma'ruf sebenarnya kalau di dalam berita-berita seperti itu.
Oke, yang disampaikan Pak Roy Suryo juga begitu ya?
Ya, saya kira seperti itu anunya.
Nah, kalau begitu jadi memaafkan nggak kalau kayak begitu? Misalnya pertimbangan menjadi pertimbangan tersendiri nggak?
Kalau seperti yang saya katakan tadi, kalau soal memaaf dan memaafkan itu kan personal dan itu bukan urusan MUI secara keseluruhan.
Pertama saya kira itu urusannya dengan ketua umum.
Kami gitu saya pertama. Lalu yang kedua tentu berurusan dengan organisasi kami.
Nah, ini saya kira soal soal yang harus clear dulu.
Karena permintaan maaf itu adalah permintaan maaf yang ditujukan kepada ketua kami.
Dan sudah saya katakan bahwa di satu pihak Kiai Ma'ruf adalah seorang yang berlapang dada.
Seorang ulama yang memaaf, pemaaf.
Tapi juga di sisi lain Pak Ahok seperti tadi dikatakan oleh Pak Suryo itu bisa berubah-ubah dari satu tempat ke tempat yang lain.
Itu dua hal yang berbeda saya kira itu.
Kalau tadi sempat disebutkan juga yang menarik adalah selain komunikasi, ini membatalkan tadi kata-kata di telepon menelpon ini Mas Roy.
Bahwa juga ada permintaan fatwa. Benar nggak sih sebenarnya itu? Pak SBY sempat.
Tadi disampaikan oleh Pak SBY ya pada saat konferensi pers ya, itu tidak ada sama sekali.
Makanya kalau memang.
Pak Hempri atau kuasa hukum Ahok punya bukti rekamannya, silahkan dibuka rekamannya, silahkan diputar rekamannya.
Ya, karena sudah menyampaikan ada kalimat itu.
Jadi ini bisa berujung dua. Kalau tidak ada permintaan fatwa dalam rekaman itu, berarti itu bluffing, bohong yang disampaikan.
Tapi kan pertanyaan.
Ya, nah kalau ada, nah rekaman itu jelas-jelas melanggar pasal 31 Undang-Undang Informasi Transaksi Elektronik yang ancaman hukumannya 10 tahun atau denda.
Gimana? Iya, saya dengerin kok.
Ya, bagaimana Pak Amri tanggapan Anda ini?
Begini, pertama saya perlu jelaskan Pak Maruf itu bukan saksi ahli tapi saksi fakta.
Ya, dia mewakili MUI, bahkan posisinya sebagai ketua MUI.
Ya, ini satu hal yang bisa menjadi katakanlah dasar kita untuk menggali kebenaran materialnya sampai sedalam-dalamnya.
Nah, yang kedua.
Tidak pernah di persidangan kemarin itu ada kata penyadapan dan rekaman.
Ya, penyadapan rekaman itu muncul di luar persidangan.
Ya, terutama oleh pihak tertentu.
Dan satu hal lagi.
Siapa pihak tertentunya?
Ya, termasuk juga ini.
Yang press conference dari Pak SBY tadi.
Dan kedua, saya mau bilang juga.
Kalau alat bukti itu bukan hanya rekaman loh.
Orang juga bisa yang mendengarkan atau saksi.
Ya, jadi jangan ini dulu.
Terus kemudian menyatakan bahwa ini ada sadapan, ini ada rekaman.
Kemudian ada sanksinya persis yang tadi Pak Suryo bilang.
Kalau ada rekamannya tolong dibuktikan.
Apakah ada kata fatwa atau tidak? Kalau tidak, kalau.
Kalau tidak ada, itu berarti kena undang ITE.
Kita ini hanya memberikannya kepada pengadilan atau majelis hakim.
Bukan pada pihak luar.
Ini urusannya urusan pengadilan kok sebenarnya.
Bukan urusan di luar pengadilan.
Dan kita harus buktikan semuanya dalam pengadilan.
Jadi jangan dipaksa-paksa kita untuk bicara yang sebenarnya tidak perlu kita lakukan.
Untuk itu ya.
Tapi soal pertanyaan bahwa apakah ada permintaan fatwa itu Anda sampaikan ya?
Justru itu jadi masalah dong.
Kalau untuk mengatur Agus ketemu sama apa?
Pengurus PBNU ya nggak ada masalah.
Yang jadi masalah kan yang soal permintaan fatwa itu.
Itu terjadi pada hari Kamis ya.
Dan tanggal 6 Oktober.
Dan fatwa itu keluar tanggal 11 loh.
Jadi ingin menggali ke sana ya.
Dan pada tanggal 7 Oktober itu ya.
Sudah jelas dinyatakan.
Ya, kalau lihat dong itu.
Yang ada di berita yang terjadi pada saat itu.
Tanggal 7 Oktober.
Oktober dengan liputan6.com.
Itu Pak Maruf Amin bilang kok.
Saya baru mendapat telepon dari Pak SBY.
Untuk kedatangan daripada Agus.
Sumbernya itu berarti hanya berita media online itu ya Pak Ampri ya?
Iya, berat salah satunya.
Berarti ada pengakuan memang.
Bahwa memang ada telepon dari Pak SBY.
Ya, tetapi waktu ditanya mengenai dua poin itu.
Ya, yang poin fatwanya kan nggak diakuin.
Dan tadi juga Pak SBY kalau tidak salah waktu konferensi pers.
Tapi saya nggak terlalu detail sekali.
Ya, soal percakapan itu kan memang ada.
Ada, tapi sama sekali tidak bicara fakta.
Tapi jawaban saksi kemarin apa?
Jawaban saksi kemarin apa Pak Amri?
Itu kan versi Pak SBY.
Iya, nggak ada masalah.
Tapi kan sekarang.
Ya, yang 10 jam 10.16 itu.
Dua hal itu yang diketahui.
Bahwa ya untuk pembuktian itu bukan hanya percakapan melalui katakanlah rekaman.
Tapi bisa juga itu adalah alat bukti yang dari seorang saksi.
Itu harus diperhatikan itu ya.
Tolong diperhatikan itu.
Jadi seolah-olah jangan diarahkan bahwa itu sudah ada penyadapan, sudah ada rekaman.
Nanti bisa salah itu.
Tapi kemarin.
Jawaban dari saksi Pak Maruf Amin sendiri mengatakan ada atau tidak ada telepon itu?
Atau percakapan komunikasi.
Pak Ma'ruf Amin mungkin nggak tahu udah terlalu lelah atau kecapean.
Pada waktu kita bilang bahwa ada pertemuan tanggal 7 dengan Agus Silvi.
Nah, Pak Maruf Amin bilang itu bukan tanggal 7, tapi sebelum Ahok pidato.
Jadi sebelum tanggal 27 September.
Akhirnya terpaksa kita maju ke depan persidangan.
Tunjukin bukti bahwa memang ada berita-beritanya.
Baru Pak Amin bilang, oh iya ya benar tanggal 7 gitu.
Jadi baru diakui oleh Pak Amin untuk itu ya.
Terus kita tanya juga, kenapa Nomor satu saja yang diterima. Kalau yang telepon?
Oh, setelah itu saya nggak mau terima lagi katanya.
Hanya setelah nomor satu.
Kalau telepon dia bilang tidak ada.
Tidak ada, tapi yang Anda punya datanya apa?
Sebenarnya sudah dia dalam berita, dia bilang ada telepon.
Nah, itulah makanya.
Dan sekarang Pak SBY bilang juga ada telepon.
Cuma soal waktu dan juga isi percakapannya ini yang berbeda.
Bagaimana, Mas Roy Suryo?
Ya, memang yang krusial adalah dua hal ya.
Bukti itu kalau hanya berdasarkan laman liputan6.com.
Nah, ini jadi masalah.
Nanti katanya kita nggak boleh percaya berita apa apa lagi.
Itu disampaikan di persidangan.
Ya, saya memaklumi ya.
Saya menghormati bagaimana Pak Hempri harus bersikap.
Karena beliau itu lawyer.
Jadi ya seperti ini.
Yang kedua, saya ada di tempat.
Jadi kebalikannya, Pak Emril.
Kalau soal statementnya Pak SBY.
Saya tadi ada di sampingnya beliau.
Jadi tahu betul apa yang dikatakan.
Tidak ada sama sekali soal fatwa.
Inilah yang sebenarnya menjadi soal.
Tadi dikatakan kalau sekedar hanya menitipkan saja Agus Silvi.
Itu hak pilihan politik pribadi seseorang.
Yang menjadi masalah kan ada kesan.
Bahwa seolah olah Pak SBY itu meminta fatwa itu dikeluarkan oleh MUI.
Ini yang jadi kesan.
Padahal itu tidak ada sama sekali.
Jadi hal seperti ini yang memang selalu menjadi persoalan.
Itu dan ini dalam bahasa komunikasi ilmu saya.
Itu adalah menciptakan sebuah public opinion.
Yang biarkan bebas bebas.
Toh juga nanti katakanlah oh itu cuman kemarin lewat.
Dan bangsa ini mudah sekali untuk tertutup kayak gitu.
Jadi kami, Pak SBY tadi sangat menyesalkan.
Kenapa ini kemudian jadi seperti itu?
Dan yang paling disesalkan.
Kalau memang buktinya ternyata ada rekaman.
Tampilkan rekaman itu.
Dan itu sangat serius.
Kalau buktinya ternyata hanya bukti ecek.
jadi pak psbi menyinggung penyadapan penyadapan
Terus Anda sebutkan ini masalah serius.
Kalau istilah dari Pak Humphrey tadi, jump to the conclusion.
Terlalu cepat lompat ke pada konklusi.
Padahal belum ada kata-kata rekaman atau penyadapan.
Karena disebutkan kami memiliki bukti bukti yang kuat.
Kalau ternyata buktinya hanya sebuah laman.
Salah satunya itu, salah satunya.
Makanya salah dua, salah tiganya, ayo buka.
Ini negara demokrasi terbuka.
Tapi ketika umpama itu betul disampaikan di dalam persidangan.
Kami punya bukti.
Ya, bukti seperti apa.
Itu juga kan.
Konsumsinya untuk di persidangan.
Bukan kepada publik.
Bukan untuk dibeberkan seperti permintaan Mas Roy.
Itu juga kan di luar konteks juga.
Tapi intinya menurut saya gini.
Jadi ini semua proses untuk menggali kebenaran.
Sebentar, Pak Amris.
Saya ini termasuk santrinya.
Cak Tugi mungkin juga santrinya sekarang menjadi sahabatnya.
Ketika menjadi ketua umum MUI.
Itu berarti eksekutif, pelaksana.
Di sini pusaran kepentingan.
Apalagi kemudian ada produk produk fatwa dan segala macam.
Itu pasti ada pro dan kontra.
Ketika kemudian ada yang kontra.
Ketika yang kontra itu mengkonter seperti apa.
Ini harus siap betul.
Itu harus siap.
Bukan berarti yang kontra itu kemudian otomatis di sini kesalahan mutlak.
Lalu kemudian yang bikin fatwa atau yang berada di barisan ini.
Otomatis kebenaran mutlak itu belum tentu.
Tapi di satu sisi sehingga kemudian melahirkan reaksi yang luar biasa ini.
Adalah dia Rois Am.
Beliau Rois Am.
Rois Am kalau di NU itu simbol.
Kiai yang dianggap karismatik menjadi teladan.
Di situ bukan eksekutif.
Di NU itu.
Dia pemandu moral.
Dia pemandu keagamaan.
Dia harus mengawal apa namanya etika.
Dia harus menegak macam-macam lah ya.
Pokoknya yang bagus-bagus lah di situ.
Begitu masuk di MUI.
Jabatan yang Beda kan? Ini saya kira perlu saya tegur ini.
Jadi nggak ada di MUI itu eksekutif.
Enggak, maksudnya dia melaksanakan.
Majelis ulama itu bukan eksekutif, Bung.
Jadi ini Anda bisa menyinggung banyak orang lain nanti kalau Anda berkata seperti itu.
Ya pelaksana hari apa namanya.
Pengurus organisasi berarti pelaksana.
Tapi bukan eksekutif.
Dan ini persoalannya yang terkait.
Istilah itu penting.
Kalau istilah itu menyalahi satu persoalan.
Itu bisa menimbulkan efek yang kurang baik, Bung Effendi.
Ya, tapi dia akan melaksanakan hari-hari.
Itu Mak.
Bikin fatwa itu kan praktis.
Ulama ini, Bung.
Ulama itu adalah satu kondisi sikap kedudukan.
Jelaskan, Yang terkait dengan fatwa.
Jadi kalau soal fatwa dikait-kaitkan dengan persoalan.
Kita tahan sebentar Pak Amri.
Oke, baik Pak Amri.
Ya eksekutif bagaimana bikin ini bikin iya.
Oke, baik ya.
Ini posisi Pak Maruf ya.
Tapi kita kembali ke soal persidangan kemarin.
Pak Amri, kita akan dengarkan penjelasan Anda.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Kami masih akan segera kembali mengulas ini setelah jeda berikut. Reaksi terkait masalah ini sore ini juga datang begitu dari Ketua
Nah, spekulasinya langsung macam-macam.
Nah, saya ingin menyoroti masalah itu karena.
Kalau betul percakapan saya dengan Pak Ma'ruf Amin.
Atau percakapan siapa pun dengan siapa.
Tanpa alasan yang sah.
Tanpa perintah pengadilan.
Dan hal-hal yang dibenarkan dalam undang-undang.
Namanya itu penyadapan ilegal.
Itu kejahatan yang serius.
Di negara mana pun juga.
Saya ingin mendapat tanggapan lebih tegas lagi.
Dari Pak Amri Jebat yang merupakan kuasa hukum.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Silakan Pak Amri.
Jadi begini, perlu diketahui.
Bahwa penasihat hukum itu punya hak imunitas di persidangan.
Di dalam persidangan.
Dia bisa menanyakan apa saja.
Sepanjang tidak dilarang oleh majelis hakim.
Yang kedua, sebenarnya fokus kita kan.
Untuk kesaksian atau keterangan Pak Maruf Amin.
Tidak ada kaitannya dengan pihak di luar.
Tapi saya merasa pihak di luar persidangan itu.
Ada yang kebakaran jenggot untuk masalah ini.
Jadi sebenarnya kita fokus aja.
Kepada kesaksian Pak Maruf Amin.
Kalau dia menyatakan bahwa.
Memang tidak ada.
Dan kemudian kita bisa membuktikan.
Bahwa ada kan, dan itu kita serahkan.
Kepada majelis hakim.
Sehingga majelis hakim bisa menilai.
Apakah itu bisa dijadikan
Semua keterangan Pak Maruf Amin.
Jadi soal adanya rekaman atau transkrip.
Yang disebut tegas oleh Pak SBY tadi.
Menurut Anda bagaimana?
Apakah itu bukti, salah satu bukti yang dimiliki oleh
Data yang dimiliki oleh.
bagaimana itu sudah kuasa hukum
Nah, ini mancing nih sama saya ya. Nah,
Saya ingin tahu kebenarannya.
Kita hanya berurusan dengan majelis hakim.
Saya ditanya bolak-balik masalah ini.
Lakukan di hadapan majelis hakim.
Toh nanti akan terbuka juga.
Di publik begitu kan.
Nah, jadi menurut hemat saya.
Ya, semua pihak harus tunggu hal hal seperti itu.
Sebenarnya, jangan mendahului dulu.
Justru kalau mendesak-desak jadi pertanyaan.
Bagi kita, kok kayaknya.
Kayak ini gelisah benar sih.
Untuk mengetahui hal tersebut. Apalagi.
Sudah terlalu jauh menyatakan ini ada.
Sanksi hukum kalau ilegal segala macam.
Nah, ini di persidangan kok.
Ini di persidangan loh. Kalau kita mau.
Bicara di luar persidangan bisa, tapi kan.
Kita nggak mau. Kita lakukan ini.
Dalam persidangan. Jadi itu jelas.
Sudah ada kekuatan hukumnya.
Untuk itu. Satu hal lagi saya mau.
Bilang juga bahwa.
Apa yang terjadi dalam ruangan sidang.
Terhadap Pak Maruf Amin.
Itu memang berlaku terhadap semua saksi.
Tapi di luar persidangan.
Kita menghormati Pak Maruf Amin.
Itulah makanya Pak Ahok.
Walaupun mengajukan keberatan-keberatan yang cukup.
Bilang minta maaf kepada.
Pak Maruf Amin. Kalau ada hal-hal.
Yang kurang berkenan, itu wajar.
Di luar persidangan, tapi dalam persidangan.
Siapa pun dia akan.
Berhadapan pertanyaan yang sangat.
Kritis dan ini merupakan cross examination.
Jadi biasa-biasa aja untuk hal itu, ya.
Disebut tekanan tadi, asumsi tekanan.
Dan lain-lain itu. Yang tekanan yang bilang itu.
Siapa? Itu kan orang yang nggak suka.
Dengan pertanyaan yang kita ajukan.
Tapi yang paling kita pedulikan adalah sikap.
Pada saat sudah berkali-kali bilang.
Kita mencari kebenaran material.
Kita tidak akan menghukum orang yang tidak.
Bersalah atau sebaliknya.
Membebaskan orang yang bersalah. Itu kan clear.
Untuk itu. Ya, jadi kalau begitu.
Kita percayakan dong kepada majelis hakim.
Masalah seperti ini. Tanggapan Pak Roy.
Ya nggak apa-apa. Jadi ya inilah lawyer.
Kenapa sih digarisbawahi terus lawyer?
Iya kan harus membela.
Lawyer dibayar untuk membela ya, no problem lah.
Dan kita sangat kenal lah kalau kemudian.
Katakanlah tidak ada fakta yang kemudian.
Mengatakan, ini dadaku, mana dadamu?
Wah, gitu. Wah, dengan cepat.
Kemarin tuh das das das das das das.
Tapi begitu ini kan ngeles-ngeles. Oh, itu buktinya.
Ya udahlah. Menurut Anda jawaban dari Pak Amir itu
Ngeles maksudnya. Saya senyum saja, masyarakat.
Sudah pandai, sudah cerdas untuk menilai.
Saya nggak perlu menjawab lah. Saya kan bukan orang.
Yang bisa menilai Pak Humphrey. Saya juga bukan.
Orang yang bisa psikolog yang baca bibir.
Dan sebagainya. Cuman saya mengerti.
Kalau itu benar, makanya tadi Pak SBY mengatakan.
Kalau itu benar ada penyadapan.
Tapi Pak SBY dapat informasi dari mana sih?
Ada rekaman atau transkrip.
Tentu sebagai seorang presiden.
Ke-6. Tapi sudah tahu betul bahwa itu.
Bentuknya rekaman transkrip dong berarti?
Saya tidak bisa menebak.
Apa yang ada informasi pada Pak
Karena clear betul tadi Pak SBY mengatakan. Oh iya, Pak SBY.
Mengatakan itu karena apa? Karena informasi.
Soal beliau itu.
Tapping ya, itu sebenarnya.
Sudah ada pada case yang lain.
Ya, sadap gitu. Ya. Mas Indra.
Kita semua ini juga paham Pak SBY.
Pahamnya bagaimana? Ya pokoknya.
Gitulah. Loh, gimana gimana Gus? Ini.
Ini nggak boleh, Gus. Anu.
Itu namanya, Gus. Jadi.
Pak SBY itu memang agak sensitif.
Enggak, Gus, ini bukan masalah sensitif. Ini.
Ini beliau justru mengatakan.
Sensitif itu tidak selalu.
Jelek loh. Loh iya, kalau presiden ke-6.
Saja mantan presiden itu.
Pak SBY itu sensitif sehingga.
Kita belum tahu nih disadap atau enggak.
Sekarang tidak menjawab Pak Amri ini. Ketika menyinggung.
Namanya perlu klarifikasi, saya kira itu bagus.
Itu juga bagian dari pendidikan.
Politik. Tapi rakyat.
Secara umum saya kira tahulah.
Sesungguhnya Pak SBY itu punya.
Merek apa itu tahu. Ya. Iya. Tapi
Nggak apa-apa, itu memang Beliau ingin melindungi rakyat ini.
Tujuan melindungi rakyat itu kan biasa.
Sama retorika tadi lah yang bicara.
Kepentingan pribadinya segala macam itu kan.
Dari perdebatan ini adalah.
Dari pihak Ahok tidak ada.
Yang menjadi bagian dari.
Tidak ada, apalagi Ahok.
Selama ini didukung Gus Dur. Gus Dur itu.
Salah satu inti dari NU.
Kiai Ma'ruf Amin itu berkawan sama Gus Dur.
Kiai Ma'ruf Amin dulu bersama Gus Dur.
Jadi nggak ada itu. Oleh karena itu.
Tapi bahwa di persidangan seperti itu wajar.
Nah, persidangan seperti itu tanya.
Pak Emrus ini kan.
Salah satu M. Hembri ini.
Wakil ketua umum P3.
Dia lawyer yang selama ini.
Nah, oleh karena itu.
Pertanyaan-pertanyaan dalam rangka menggali.
Kebenaran, saya kira sesuatu yang logis.
Sesuatu yang wajar. Ya.
Bahwa 12 saksi pelapor itu kan.
Palsu semuanya. Makanya kita laporin.
Jadi kebenaran materi.
Yang perlu digali di pengadilan itu.
Sangat penting. Kalau enggak kita nggak bisa tahu.
Bahwa 12 pelapor itu palsu.
Masa mereka nggak tahu laporannya?
Apa yang mereka laporkan.
Ini kita bicara saksi yang kemarin aja Pak Ebri.
Kondisi yang ada.
Dalam persidangan itu.
Itu udah terbukti.
Untuk itu kan kita perlu cari tahu.
Bagaimana caranya kok saksi-saksi palsu ini?
Kelihatannya seolah-olah ada yang menggerakkan semuanya ini.
Jadi Anda menggali ke sana.
Di permulaan pers ini.
Bahwa ini sudah campur aduk.
Hukum, kepentingan ini.
Dan itu. Jadi tujuan dari pertanyaan.
Mari kita lihat perjalanan ke depan. Ma'ruf kemarin.
Pak Humphrey tujuannya untuk menggali itu.
Siapa yang menggerakkan maksudnya?
Ada komunikasi nggak mengenai fatwa? Itu aja kita.
Kalau dijawab nggak ada, selesai kan persoalan.
Kalau memang ada.
Itu yang membuat tersinggung orang.
Dijawab tidak, kemudian Kita dengar Pak Mas Duki dulu.
Kita sekarang dengarkan dari MUI dulu.
Pertanyaan seperti itu yang membuat banyak orang tersinggung.
Karena itu insinuasi.
Membuat satu kesan.
Membuat satu kesan bahwa ya.
Ada kesan bahwa fatwa MUI itu.
Begitu mudahnya dipesan oleh orang lain.
Dan itu dipesan oleh.
Satu, kepentingan politik.
Itu yang membuat orang tersinggung.
Saya kira itu persoalannya.
Nah, di sinilah saya kira perlu.
Harus ada klarifikasi seperti ini.
Karena kalau enggak ini.
Membuat marah banyak orang repot kita.
Insinuatif tidak itu Pak Amri?
Saya buka di sini semuanya yang ditanyakan.
Pada Marhum nanti nggak enak. Ya.
Ada banyak hal yang merupakan kejanggalan-kejanggalan juga.
Tapi nantilah di nilai.
Ada rekamannya kok.
Sisi lain.
Di sisi lain sebetulnya pertanyaan itu bagus.
Kiai Ma'ruf Amin akhirnya harus menjelaskan.
Secara panjang lebar tentang.
Tentang posisi fatwa fatwa.
Tentang bagaimana pergumulan.
Tapi bukan pas.
Ini sebetulnya.
jangan pesanan siapa
Ketika ditanya seperti itu.
Nah, itu kan soal kesan kan publik.
Kalau tidak mau dikesankan, jangan berbuat apa-apa.
Bagus versi pembela.
Bisa. Baik, oke.
Bagus untuk Kiai Ma'ruf Amin juga dong.
Kalau tadi kata Pak Humphrey akan dilanjutkan. Ya bisa menjelaskan.
Di lain kesempatan.
Kita tunggu nanti apakah permintaan maaf.
Dari Pak Ahok ini akan dikabulkan atau tidak.
Tapi harus kita tutup malam hari ini.
Kalau memang Pak SBY tadi mengatakan.
Ada rekaman atau penyadapan.
Pak SBY justru menunggu.
yang justru menunggu ya
Bukan membuktikan bahwa merasa bukti.
Nggak perlu lah.
Oke, kita bahas lain kali.
SBY nunggu bersama Jokowi.
Bisa komunikasi. Nah, itu.
Itu bagus itu.
Pak SBY-nya yang nunggu.
Pak Jokowi bertanggung jawab.
Bagaimana didatangi Jokowi gitu ya.
Salaman dulu dong.
Intinya perbincangan ini agar tidak membuat.
Atau membuat clear masalah.
Tidak membuat masyarakat di bawah terpecah belah.
Meluruskan duduk masalah yang ada.
Terima kasih Pak Amri, Bung Roy Suryo, Pak Basuki.
Harus dipertanggungjawabkan, termasuk MUI.
Bertanggung jawab. Baik, ya. Oh iya dong, harus bertanggung jawab. Masih lanjut.
termasuk mui bertanggung jawab
Ma'ruf Amin.
Saya harus tutup.
Tidak ada dari MUI yang tidak dipertanggungjawabkan. Saya harus tutup.
Saya harus tutup sampai di sini.
CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali saat lagi.